Dan tidak memiliki agenda apa pun terhadap suami saya.
Karena itu, saya mau bertemu kamu.
Kita luruskan semua asumsi di masa lalu.
Apa kamu berkenan?
Tapi apa yang aku dapat sekarang?
Aku gak dapet cinta dari kamu.
Aku dapetnya yang kayak gini sekarang.
Yang aku capek, yang aku lelah, yang aku pasrah.
Sekarang aku udah pasrah, aku udah gak ngarepin apa-apa, No.
Aku udah nyerah.
Kalau kamu benci sama aku, kalau kamu udah gak percaya sama aku.
Kalau kamu udah gak cinta sama aku.
dan sekarang kalau kamu benci sama aku kalau kamu udah gak percaya sama aku

Tadi ada kurir antar surat, katanya untuk Mbak Jessi.
Permisi ya, Mbak.
Isi suratnya apa ya?
Dear Jessica, apa kabar?
Setelah sekian lama saya mencari kamu.
Waktu itu kita bertemu lagi di klinik Sailendra.
Tapi kamu pergi.
Padahal saya ingin sekali bicara sama.
Jessica, setelah kematian Mas Har.
Tapi saya tidak.
Karena saya percaya sama kamu.
Iya, sama ininya juga kantongan.
Makanannya juga, Jess, tolong.
terima kasih bu ya
Satu.
Saya nggak pernah lupa.
Kamu pernah bantu saya mengelola Sentosa Foundation milik suami saya.
Kita membagikan sembako buat warga yang mengalami banjir di sekitar PT Hartawan Sentosa.
Kamu juga pernah cerita ke saya.
Kalau kamu ingin punya yayasan untuk membantu orang yang kesusahan lebih banyak lagi.
Saya yakin kamu orang baik.
Dan tidak memiliki agenda apa pun terhadap suami saya.
Karena itu, saya mau bertemu kamu.
Kita luruskan semua asumsi di masa lalu.
Apa kamu berkenan?
Hubungi saya di nomor.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar. Kamu masih nggak bisa.
Dihubungi ya? Pak Bos.
Itu Pak Bos, tadi Andin nelfon ke rumah.
Cuman nyariin pak bos sih.
Cuma saya bilang pak bosnya lagi pergi nyari dia.
Titip pesan apa nggak ke saya?
Habis itu dia langsung matiin teleponnya, Pak.
Saya cuma mau nyampein itu aja, Pak Bos.
Ya, makasih.
Saya permisi Pak Bos.
Berarti Andin cariin gue.
Tapi gara-gara handphone gue tadi mati.
Jadi ke telepon ke rumah.
Tapi kenapa sekarang handphonenya nggak bisa gue hubungi ya?
Kalau aku telepon Bu Rosa buat janji dan ketemu sama Bu Rosa.
Apa papa bakal marah ya?
Tapi dari suratnya niat Bu Rosa kan baik.
Ya udah deh, aku telepon aja. Mumpung.
Papa juga belum pulang dari kantor.
Kantor. Permisi, Mbak. Papa udah pulang. Mari, Mbak. Aduh.
Papa pasti gak akan.
apa papa bakal marah ya
Denger aku teleponan sama.
Sama Bu Rosa. Mending aku ke kamar aja deh.
papa udah pulang
aduh papa pasti gak akan suka kalau denger aku teleponan sama berosa
mending aku ke kamar aja deh
sampai jumpa lagi
Mama beneran datang, Ma.
Mama datang untuk ingetin itu ke aku.